Sebuah video berisi seorang pemuda membagikan paket sembako kepada warga kurang mampu di Surabaya ramai dibicarakan warganet.
Hal itu terjadi karena pemuda yang di dalam video itu adalah Tom Liwafa, seorang pengusaha yang juga disebut sebagai salah satu Crazy Rich Surabaya.
Selain membagikan sembako, dirinya juga membagikan uang jutaan rupiah bagi warga yang membutuhkan.
Tom Liwafa beserta komunitasnya Entrepreneur versus Corona diberitakan telah membagikan sembako serta APD kepada warga dan sejumlah rumah sakit di wilayah Surabaya.
Ketika ada salah satu YouTuber kemudian dia itu bikin sesuatu yang kemudian viral dan bagi-bagi.
Sampah itu kan nggak etis sekali, Mas. Di era seperti ini malah kita menebar kebencian itu menurut saya malah.
Jadi saya juga respon, ya sudahlah, mereka biarkan untuk bagi-bagi sampah itu ya. Ya sudah, kita bagi-bagi duit aja.
Kita sama-sama kardus mie instan, tapi dalamnya kita kasih.